Mobil listrik ramah lingkungan diluncurkan Institut Teknologi Nasional ITENAS Bandung.
Mobil yang diberi nama EVero atau Electric Vehicle Hero itu berhasil menghabiskan biaya kurang dari 1 miliar rupiah dengan 3 tahun masa pengerjaan.
Wali Kota Bandung Ridwan Kamil berkesempatan mencoba dan mendukung mobil itu menjadi proyek mobil listrik nasional.
Setelah melakukan proyek pengerjaan selama 3 tahun dari 2014, Institut Teknologi Nasional ITENAS meluncurkan mobil listrik jenis crossover di kampus ITENAS Bandung Rabu siang.
Itenas menjadi satu-satunya perguruan tinggi swasta di Indonesia yang berhasil mengembangkan mobil listrik dengan biaya di bawah 1

Mobil yang diberi nama EVHero atau Electric Vehicle Hero ini dirancang menyesuaikan dengan kondisi jalan di Indonesia yang berbatu, berkelok, dan banyak jalan tidak mulus.
Mobil ini memiliki dua pintu, panjang 3.800 mm dengan penggerak 50 kWp dan cadangan baterai mampu bertahan selama 2 jam.
Mobil ini mampu berakselerasi responsif dan membutuhkan waktu 7 detik untuk mencapai kecepatan dari 0 sampai 70 km per jam.
Wali Kota Bandung Ridwan Kamil berkesempatan mencoba mobil listrik ini dan menyambut baik proyek mobil yang telah dikembangkan oleh Itenas.
Membuktikan bahwa teknologi anak bangsa sebenarnya sudah siap.
Dibikin prototipnya di kampus riset ITENAS ini, dan harusnya pemerintah pusat bisa mendukung teknologi yang ramah lingkungan ini.
Ini mulai dari awal itu 3 tahun, jadi kita buat sasisnya dulu, ya, kemudian kita pelajari semua sistem-sistemnya.
Terakhir itu di tahun terakhir itu baru kita nge-develop body.
Kekuatannya sebetulnya tidak, ya kalau untuk saat ini sih kita di atas kertas itu 2 jam atau kecepatan rata-rata 60 atau 80 km per jam.
Pihak Itenas masih terus melakukan pengembangan serta penyempurnaan prototipe mobil Evero ini.
Todi Oktora, Bandung.